Ya, pasca serangan teror atau kejadian yang menyita perhatian publik.
Ada gambar atau video seputar kejadian biasanya langsung ramai beredar ya di media sosial.
Namun kami ingatkan kembali untuk Anda agar tidak ikut menyebarkan gambar atau video semacam itu.
Selain untuk tujuan mengantisipasi amplifikasi serangan teror.
Ada ancaman hukuman untuk penyebaran informasi semacam ini.
Selanjutnya, peristiwa ledakan bom bunuh diri di Polrestabes Medan kembali luput.
Dari pantauan petugas intelijen.
Mengapa peristiwa ini tidak dapat diantisipasi?
Kita sudah tersambung via telepon dengan Wawan Purwanto.
Humas Badan Intelijen Negara atau BIN.
Pak Wawan, selamat malam.
Selamat malam, Mbak.
Pak Wawan, bom bunuh diri yang mengguncang Mapolrestabes Medan ini kita tahu.
Bukanlah peristiwa penyerangan kantor dan juga pos polisi.
Dengan meledakan diri yang pertama kali terjadi.
Tapi kenapa dengan kejadian ini publik melihat seolah olah BIN termasuk kepolisian.
Kayaknya kecolongan lagi nih, Pak.
Ini kan newcomer, Mbak, pendatang baru.
Dan dia tidak ada di data DPO maupun belum pernah dia terlibat sebelumnya.
Ataupun turut serta di dalam peristiwa sebelumnya.
Sehingga memang dia ini newcomers yang terpapar ya.
Dan sampai saat ini kesimpulannya masih lone wolf.
Jadi dia tergerak sendiri karena dia terkontaminasi.
Terpapar dari ajaran ajaran radikal.
Dan dia juga masuk dalam kategori YouTuber dan dia main di media sosial.
Sehingga memang namanya belum ada di data sebelumnya.
Nah, itulah sebabnya maka untuk newcomer seperti ini kita selalu mengajak semua elemen.
Termasuk keluarga khususnya, menyikapi kalau ada perubahan-perubahan sikap perilaku.
Emosi, ya, opini-opini yang dia mainkan dan diucapkan di dalam lingkungan keluarga.
Nah itu yang dan juga motivasinya.
Itu yang terus harus dikomunikasikan.
Oleh karenanya komunikasi yang baik ini akan menghindarkan adanya miskomunikasi.
Itulah sebabnya tidak.
Silakan Pak Wawan.
Peristiwa Sibolga misalnya.
Itu kan
Lampung.
Kalau tadi Pak Wawan sempat menyebut kalau pelaku yang meledakan diri di Mapolrestabes Medan ini.
Adalah newcomer, adalah lone wolf begitu.
Tapi biasa melakukan aktivitasnya, aktivitas aksi terornya ini di media sosial.
Apakah BIN tidak bisa mendeteksi itu dari media sosial yang memang dianggap menyimpang begitu, Pak Wawan?
Kita tetap melakukan yang namanya.
Jam terus menerus ya.
Kalau ada yang menyimpang selalu kita juga tegur, kita ingatkan, kita luruskan.
Termasuk kalau ada ajaran ajaran ataupun konten konten negatif ya.
Kita lakukan counter.
Kemudian ada yang kita luruskan, ada yang juga kita dorong untuk diblokir ke Kementerian Komunikasi.
Kemudian juga ada yang dituntut secara hukum.
Kalau memang cara-cara yang itu tidak.
Diindahkan ya. Dan upaya-upaya.
Sebelum mereka terbukti melakukan pelanggaran kan tidak dipidana.
Tapi lebih kepada unsur literasi. Kita dorong untuk literasi supaya oh ini yang salah, ini yang benar. Kemudian juga supaya tabayun.
Cek, recheck, dan cross check. Nah, hanya memang segitu banyaknya yang sudah kita dorong untuk ditutup misalnya.
Kan muncul lagi dengan nama yang berbeda.
Kemudian dari berbagai
Ini yang pasti ada.
Di antara yang kita awasi.
Itu memang ada yang.
DPO kan terus dilakukan pengejaran.
Nah, CPO ini.
Juga diawasi, juga dikejar.
Terus oleh aparat keamanan termasuk.
Densus dalam hal ini ya.
Kewajiban untuk.
Tapi kalau yang belum.
Melakukan apa-apa ya.
Hanya sekedar diawasi.
Untuk yang lone wolf.
Ini kan orang.
Dalamnya laut bisa diduga hati orang siapa tahu.
Dia melakukan ini, melakukan itu.
Dan sebagainya. Itu hanya dianya.
Dirinya lah yang tahu.
Nah, maka kita selalu.
Sampaikan kepada keluarga.
Untuk ikut serta.
Melihat tingkah laku keluarga kita.
Kalau ada sesuatu yang memang aneh.
Atau dia bergaul dengan orang yang tidak jelas sikapnya.
Yang biasanya ceria.
Menjadi murung, kemudian dia pergi.
Nggak jelas ketemu siapa.
Pulang juga marah-marah.
Togut dan sebagainya. Nah, inilah kita perlu juga menyampaikan hal ini kepada aparat keamanan. Menyampaikan hal ini minimal kepada RT RW, Babinsa, Babin Kamtibmas untuk ditindaklanjuti.

Bunga masih belum stabil, masih.

Dari afiliasi atau jaringan mana, Pak Wawan? Halo, Pak Wawan. Pak Wawan, selamat malam. Oke, baik. Pak Wawan, boleh diinformasikan kepada kami hasil investigasi BIN.
Anak atau pelaku yang melakukan pengeboman di Mapolrestabes Medan ini.
Mendapatkan inspirasi dari jaringan mana, Pak Wawan?
Ya dia kalau lihat dari.
Semua pola yang dimainkan.
Dan semuanya pola-pola yang dimainkan.
Termasuk bom yang dibuatnya.
Mengarah.
Mengarah ke sana. Hanya memang sekarang kan.
Terus digali dari sumber-sumber lain untuk memperkuat ataupun juga data-data yang ada dari berbagai kegiatan dia di sosial media ataupun di ranah publik lainnya yang kecenderungannya kan harus diinvestigasi.
Gitu. Oke. Ini nanti juga ada penyampaian, tapi ada juga yang memang disimpan karena tidak semuanya bisa dibuka ke publik. Baik. Baik, kami tunggu update selanjutnya mengenai perkembangan dari pasca pengeboman Mapolrestabes Medan. Ya, ya, Kita tunggu juga aksi tegas dari pemerintah termasuk BIN untuk mengantisipasi hal-hal seperti ini, terutama menjelang Natal dan Tahun Baru mendatang ya Pak. baik, Pak Wawan Purwanto, Jubir BIN, terima kasih banyak sudah bergabung bersama kami di CNN Indonesia. baik.